Pada libur Jumat Agung, objek wisata Kebun Binatang Bandung ramai dipadati wisatawan.
Satu jam dibuka, tercatat ada lebih dari 500 pengunjung yang datang.
Pada hari biasa saat pandemi, jumlah ini adalah angka pengunjung dalam satu hari penuh.
Mulai pukul 10 hingga pukul 16.
Pengelola memprediksi jumlah wisatawan akan meningkat hingga Jumat sore.
Karenanya, pengelola semakin memperketat protokol kesehatan.
Bagi pengunjung, petugas, dan area kebun binatang.
Meskipun kebun binatang merupakan area terbuka.
Kita tetap melakukan antisipasi dengan protokol kesehatan yang kita gembar-gemborkan setiap saat.
Satu jam sekali kita melakukan pengumuman, Kang.
Di pintu masuk itu ada security yang memang tegas.
Kalau tidak menggunakan masker, kita tidak perbolehkan masuk.
Ramainya wisatawan juga terlihat di salah satu pusat wisata kuliner di kawasan Paskal, Kota Bandung.
Meskipun ramai, para penikmat kuliner diwajibkan menerapkan protokol kesehatan.
Sebelum memasuki kawasan, para pengunjung wajib.
Mengenakan masker, dicek suhu tubuh, dan mencuci tangan yang disediakan pihak pengelola.
Sejumlah bangku tempat berkuliner dibuat secara berjarak oleh pengelola.
Bahkan, setiap tempat memesan makan diberi dinding pembatas untuk menghindari droplets.
Menurut pengelola, pengawasan protokol kesehatan dilakukan secara lebih ketat pada libur panjang kali ini.
Pembatasan kapasitas juga.
Dan untuk pengelapan juga per 2 jam sekali kita lakukan dengan cairan disinfektan.
Untuk para tenannya juga selalu menggunakan masker, selalu menggunakan face shield gitu.
Sejumlah wisatawan menyadari bahwa pandemi COVID-19 belum berakhir.
Sejumlah antisipasi mereka lakukan agar terhindar dari risiko terpaparnya virus corona saat beraktivitas di luar rumah.
Dicek suhu, cuci tangan, terus jaraknya juga kan di jarak ya.
Menurut saya sih lumayan baik.
Kita safety buat diri sendiri aja dulu dari kita bawa disinfektan.
Hand sanitizer, sama lebih sering cuci tangan sama mandi sih.
Lebih itu aja yang paling utama.
Ramainya sejumlah kawasan di Kota Bandung seperti ini diprediksi masih akan terus berlangsung hingga hari Paskah 4 April mendatang.
Ada baiknya wisatawan untuk tetap konsisten menerapkan protokol kesehatan agar tetap aman saat berwisata.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.